Kamar Dagang dan Industri Indonesia Kadin keberatan terhadap sejumlah pasal draft Undang-Undang Praktik Monopoli.
Dan persaingan usaha tidak sehat yang diusulkan Komisi 6 di DPR pekan ini.
Poin keberatan Kadin adalah pasal yang membuat posisi Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU menjadi lebih dominan.
Dalam rapat di lantai 24 Menara Kadin Kuningan, Jakarta pagi ataupun juga Jumat pagi.
Kadin mengusulkan agar kewenangan KPPU harus dikaji kembali.
Agar suasana dunia usaha tidak terancam oleh hadirnya undang-undang tersebut.
Kadin berharap kewenangan KPPU dapat membantu berkembangnya dunia usaha.
Mengingat Indonesia sedang membenahi iklim investasi dan usaha.
Tiga kelembagaan pelapor, kemudian bisa melaporkan, kemudian bisa menuntut, bisa menyidik dan menghakimi.
Untuk satu badan yang sama, penguatan.
Kadin bukannya anti penguatan.
KPPU, tapi seperti kita ketahui.
Kalau secara struktur hukum itu yang menuntut juga, yang menghakimi juga.
Kemudian ada jaksanya sama, kemudian hakimnya sama, itu pasti akan masalah keputusannya.